Kabar baik di tahun ini sudah cukup banyak pelandaian kasus, capaian vaksinasi, kebijakan pelonggaran juga sudah diterapkan, dan mudik juga sudah dibolehkan.
Dan bagaimana memastikan kesehatan masyarakat tetap menjadi prioritas saat berwisata di musim Lebaran.
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia, Sandiaga Salahuddin Uno.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Sandi, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Ferdi. Terima kasih CNN sudah mengundang kami pada sore ini.
Ya, terima kasih Mas Menteri sudah menyempatkan waktu. Minal aidin wal faizin, maaf lahir batin ya.
Minal aizin wal faizin, maaf lahir batin. Sukses untuk CNN.
Terima kasih. Oke, langsung saja kita bicara soal bagaimana kemudian setelah relaksasi kebijakan diterapkan.
Capaian vaksinasi seperti tadi yang sudah saya sampaikan, wisata juga kembali bergeliat.
Yang perlu diketahui masyarakat bahwa prioritas kesehatan ini juga tetap menjadi hal utama saat kemudian pariwisata juga dibuka.
Ini menjawab situasi seperti ini dan hari ini bagaimana, Mas Menteri?
Ya, betul Mas Ferdi, 2 tahun ini kita mengalami suatu keprihatinan.
Karena pandemi ini menghantam sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Sekarang saatnya kita bangkit dan pemerintah sudah mengizinkan mudik.
Tentu dengan protokol kesehatan yang diterapkan secara ketat dan disiplin.
Kami sudah mengantisipasi karena ada 80 juta pemudik lebih.
Di mana 48 juta kurang lebih akan melakukan kegiatan wisata dan ekonomi kreatif.
Oleh karena itu kami sudah memberikan surat edaran agar.
Destinasi wisata dan sentra ekonomi kreatif menjalankan protokol kesehatan.
Secara ketat dan disiplin, dan kami sudah mengirimkan surat permohonan.
Bantuan kepada aparat terkait, kepada pemerintah provinsi, kabupaten, kota.
Untuk memantau destinasi wisata selama libur Hari Raya Idul Fitri. Dan Kepala
Para kepala dinas provinsi dan kepala dinas kabupaten kota juga dapat.
Mempersiapkan tempat wisata secara maksimal, menyesuaikan dengan level PPKM.
Dan standar protokol kesehatan serta CHSE. Karena seperti yang Mas Ferdi bilang,
Tadi memang ini tentunya keberkahan dan ada 72 triliun rupiah yang akan bisa.
Membuka peluang usaha dan lapangan kerja baik di seputar jalur mudik maupun di
Destinasi-destinasi akhir tujuan dari para pemudik. Namun jangan sampai kita
Menjadi pemicu munculnya kasus baru. Oleh karena itu kami siapkan 15 titik lokasi.
Lebih untuk posko Ramadan di Indonesia aja, bekerja sama dengan berbagai pihak.
Dan kami juga dengan Kementerian Perhubungan menyusun perjalanan.
panduan perjalanan atau travel pattern yang bisa memecah kemacetan kegiatan dan kegiatan
yang bisa memecah kemacetan kegiatan dan kegiatan

Dan penumpukan lalu lintas dengan mengarahkan ke desa-desa wisata dan sentra ekonomi kreatif.
Agar tidak terjadi kepadatan yang luar biasa. Tentunya ini kita harus juga pastikan.
Dalam keadaan aman, nyaman, dan sehat, sehingga kita betul-betul ingin mendorong.
Agar mudik aman dan sehat ini bisa terlaksana dengan baik.
Baik, Mas Menteri, kita nanti lanjutkan kembali, kita break sejenak untuk mendengarkan.
Kumandang azan maghrib berikut ini.
Kita kembali lanjutkan dialog kita dengan Menparekraf Republik Indonesia,
Mas Sandiaga Uno masih terhubung ya, Mas Sandi ya?
Siap. Oke. Masih terhubung.
Oke, tadi kan sudah menjelaskan bagaimana secara aturan.
Jelas begitu ya bahwa semuanya ada tertata begitu, tidak ada aturan-aturan yang kemudian longgar untuk memastikan bahwa berwisata di situasi pandemi saat ini juga tetap aman dan nyaman.
Tapi kemudian di lapangan ini kan juga perlu dipastikan pengawasannya. Apakah juga ada aturan yang lebih spesifik, Mas Andi, soal ini?
Ya, tentunya kita bekerja sama dengan lintas kementerian lembaga, juga mulai dari transportasinya kita ada suatu deklarasi bersama dengan Kemenhub, Kepolisian, KNKT, Jasa Marga, Organda.
Agar kita menyelenggarakan mudik ini, kita sosialisasi dan deklarasi bersama untuk mempersiapkan bus pariwisata aman dan nyaman misalnya.
Ini sudah sangat spesifik.
Lalu kita melalui surat edaran ini juga menghimbau masyarakat yang akan berkunjung ke destinasi wisata tetap waspada terhadap COVID-19 dan disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Vaksinasi lengkap ditambah vaksin booster lebih baik.
Dan aplikasi digital baik Peduli Lindungi maupun aplikasi digital yang sudah terinstall di destinasi wisata harus digunakan.
Seperti Ancol misalnya dan Ragunan itu mengenakan.
Ketentuan H-1 untuk pre-registrasi.
Nah, oleh karena itu semua destinasi pariwisata juga harus mulai menerapkan tatanan baru berwisata dan melakukan kegiatan ekonomi kreatif.
Agar tidak ada penumpukan wisatawan baik di loket masuk maupun juga untuk saat pembayaran maupun dalam melakukan kegiatan wisata itu sendiri.
Saya sudah memantau langsung di beberapa titik.
Bahwa dari total destinasi wisata, baik itu desa wisata maupun wisata buatan lainnya, ini dalam kondisi siap untuk menerima kunjungan wisatawan.
Dan kontribusinya bisa mencapai
Dan saya sekali lagi menggarisbawahi, mari kita belanjakan tabungan kita 2 tahun ini dengan produk-produk Indonesia.
Buatan para pelaku UMKM dan ekonomi kreatif agar bisa berkontribusi dalam pemulihan perekonomian daerah, membuka peluang usaha dan menciptakan lapangan.
Mas Menteri, yang perlu juga.
Ditanyakan adalah soal ini.
Ini dua tahun begitu ya, masyarakat menahan diri untuk tidak berwisata begitu.
Tapi kemudian tahun ini dengan pembatasan dan juga pelonggaran yang diterapkan.
Bagaimana dengan ini, apa namanya ya, kenaikan-kenaikan yang terjadi saat berwisata?
Ini kan juga membuat ketidaknyamanan.
Ada tarif hotel begitu.
Tarif parkir ataupun juga mungkin tarif-tarif di lokasi wisata yang dipungut secara semena-mena.
Ini juga ada aturan tertentu atau pengawasan khusus tidak?
Dan ini sudah kita antisipasi.
Kami sudah melakukan pelatihan, pendampingan, dan juga komunikasi, sosialisasi, dan edukasi terhadap para wisatawan.
Maupun pelaku kegiatan wisata dan ekonomi kreatif.
Agar tentunya berhati-hati dalam berkegiatan.
Dan juga bagi pelaku usaha-usaha pariwisata dan ekonomi kreatif untuk bisa memberikan layanan yang baik.
Memang akan ada kenaikan harga yang disesuaikan.
Tapi kenaikan tersebut harus dilakukan dalam batas kewajaran.
Tiket pesawat ada yang naik, tiket masuk tempat, sewa tikar, makanan mungkin agak sedikit naik.
Tapi harus dalam batas kewajaran.
Karena saya selalu bilang bahwa kalau digetok pasti wisatawan akan kapok.
Dan akhirnya rezeki mereka tidak akan langgeng memanjang.
Tapi akan menimbulkan reputasi yang buruk bagi destinasi wisata tersebut.
Oleh karena itu UMKM-UMKM daerah, pelaku ekonomi kreatif
Pelatihan agar memberikan kenyamanan dan keamanan bagi para wisatawan.
Dan kami fokus merancang program ini untuk kemasannya lebih baik.
Juga produk-produk ekonomi kreatif memiliki konten yang lebih baik.
Layanan pariwisata juga lebih aman dan nyaman.
Menggunakan digitalisasi dan cashless.
Jadi hal-hal yang tidak diinginkan ini bisa diminimalisasi karena.
2 tahun ini tentunya.
Ada rasa keprihatinan yang sangat mendalam.
Tapi untuk mendapatkan keuntungan kembali ini harus dilakukan secara bertahap.
Dan tentu harus dengan suatu pola yang bisa menyesuaikan dengan daya beli masyarakat.
Yang juga baru saja bangkit.
Oleh karena itu ini yang terus kita sosialisasikan.
Mudah-mudahan bisa meningkatkan taraf hidup masyarakat dan memperluas lapangan kerja.
Oke, Mas Sandi, dengan bangkitnya.
Sektor wisata, apakah kemudian juga memberi kabar baik untuk lapangan kerja?
Kita tahu 2 tahun kemarin sempat terpuruk begitu.
Apakah ini juga di hari ini kita juga mendengar kabar baik untuk teman-teman?
Yang mungkin kemarin-kemarin sempat di PHK.
Sempat tidak dilanjutkan kontrak bekerjanya.
Apakah ini juga di sektor wisata ada kabar baik seperti ini?
Di sektor pariwisata setelah 2 tahun mengalami tekanan yang luar biasa tahun ini.
Kita memprediksi pertumbuhan lapangan kerja sekitar 400 ribu lapangan kerja baru dan berkualitas.
Dan tentunya ini banyak yang kemarin dirumahkan.
Banyak yang kehilangan penghasilan.
Akan mulai memiliki peluang untuk mendapatkan lapangan kerja.
Di sektor ekonomi kreatif, terutama di bidang kuliner, kria, fashion.
Tapi juga di beberapa sektor seperti permainan, aplikasi.
Juga televisi, radio, dan animasi.
Akan bertambah 700 ribu lapangan kerja baru.
Sehingga total akan ada 1,1 juta lapangan kerja baru.
Dan ini yang menurut kami akan menjadi penopang kebangkitan ekonomi kita.
Penambah penghasilan masyarakat.
Dan ini akan melanjutkan mudah-mudahan agenda percepatan kepulihan dan kebangkitan ekonomi kita.
Oke, terakhir Mas Menteri.
Di tengah bangkitnya wisata, gaspolnya sektor wisata.
Hari ini apa yang ingin disampaikan?
Saya ingin menyampaikan kepada pemudik.
Marilah bermudik secara aman dan sehat.
Dan berwisata secara bertanggung jawab.
Gunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Gunakan sistem pembayaran online seandainya sudah disiapkan.
Dan juga yang terbaik adalah beli produk-produk ekonomi kreatif lokal.
Sehingga bukan hanya ekonomi di perkotaan.
Perkotaan yang bergerak.
Tapi juga di daerah juga akan bergerak.
Saya bilang jangan hanya rohali.
Rombongan hanya lihat-lihat atau rogetik.
Tapi harus menjadi rojali.
Rombongan yang jadi beli produk-produk ekonomi kreatif.
Dan dibawa untuk oleh-oleh pulang dari daerah ke ibu kota.
Bukan hanya yang dari ibu kota dibawa ke daerah.
Oleh-olehnya juga sebaliknya.
Dari daerah juga ke ibu kota.
Sukses untuk teman-teman pemudik.
Titi DJ, hati-hati di jalan.
Dan tentunya kita harapkan kembali dalam keadaan sehat walafiat.
Setelah libur Lebaran ini.
Oke, jangan sampai Roger ya, rombongan mager gitu ya.
Nggak ke mana-mana gitu, harus wisata.
Karena sudah dibuka, aturannya juga sudah ada.
Dan pengawasan juga sudah ditingkatkan.
Terima kasih, Mas Menteri.
Terbaik. Nambah satu nih, Roger.
Baik, terima kasih Mas Menteri sudah mau berbagi perspektif sore ini.
Dan selamat melanjutkan aktivitas.
Selamat berlebaran sekali lagi.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.